Tante, Tante kenapa?
Gak suka bunga dari yayang kamu yang katanya pacar kamu, selingkuhan kamu itu saya buang.
Sembarangan banget ya, masukin laki-laki ke dalam rumah saya.
Masya Allah, Tante, Reno itu bukan.
Apa, bukan siapa.
Gak usah sebutin namanya, Tante.
Kenzo sekarang udah nyebelin banget.
Tapi Kenzo udah duluan ke sekolah sama mamanya.
Gak boleh ah berantem sama adiknya kayak gitu ya.
Yaudah, kita lanjutin ngobrol sambil sarapan aja yuk di dalam. Yuk.
Kalau Alika sarapan di sini nanti dia terlambat ke sekolah.
Kapan-kapan aja ya sayang ya.
Ntar kita ketemuan di sana.
Pokoknya tante nggak boleh telat ya datangnya.
Pagi-pagi udah ada bahan buat ngerjain Bella.
Ini, Mama tahu nggak siapa yang datang ke rumah kita pagi-pagi begini?
Memangnya ada siapa?
Ada tamu siapa?
Ya ampun, Ma.
Afif baru bawa perempuan itu seminggu ke sini, tapi Reno udah kangen.
Kayaknya mereka tuh gak bisa tinggal terpisah gitu loh, Ma.
Bawaannya pengen ketemu mulu.
Si Nino datang bawa sebuket bunga untuk si Bella.
Ya ampun, Mbak Bella.
Ini teh kan rumah suaminya.
Neneng mah kalau jadi Mas Api bakal Neneng marahin tuh si Bella.
Bosan kamu kerja di sini?
Nyeletuk aja, bosan hidup.
Makanya diam, jangan nyamber.
Mendingan pijit.
Mama, perempuan itu bener-bener gak tahu malu ya.
Masa berani banget bawa penggemarnya ke rumah ini?
Memangnya dia pikir ini rumah apa?
Sembarangan masukin orang gak izin dulu sama yang punya rumah.
Mama harus hentikan, Ma.
Sebelum cewek itu makin menjadi-jadi.
Apa sih diam dong? Iya.
Di mana dia sekarang?
Ada di ruang tamu, Ma.
Emang kebangetan itu Mbak Bella ya, Mbak.
Ikut campur aja, masak gak sana?
Iya, cepetan masak.
Gak suka bunga dari yayang kamu yang katanya pacar kamu, selingkuhan kamu itu saya buang.
Sembarangan banget ya, masukin laki-laki ke dalam rumah saya.
Masya Allah, Tante, Reno itu bukan.
Apa, bukan siapa.
Kamu pikir rumah saya ini rumah apa?
Apaan sih, Ma?
Pagi-pagi sudah nuduh Bella yang bukan-bukan.
Masalahnya kamu tahu nggak?
Perempuan di sebelah kamu ini yang katanya kamu adalah istri kamu.
Dia udah masukin laki-laki ke dalam rumah mama.
Kalau memang masih kangen, ngapain mesti tinggal di sini?
Tinggal aja sana di rumahnya Reno.
Buat apa di sini?
Mama ini kenapa sih? Pagi-pagi udah marah-marah.
Udah bikin ribut di rumah.
Pasti ada yang manas-manasin mama kan?
Ada yang manas-manasin? Gak ada.
Gak ada yang manas-manasin mama.
Memang udah seharusnya dong mama marah.
Orang ya masuk ke dalam rumahnya tanpa seizin yang punya rumah.
Wajar nggak marah?
wajar gak marah
Sekarang Mama tanya sama kamu.
Kamu itu selalu membiarkan perempuan itu ngelawan Mama.
Gak ada masalah.
Biarin aja tuh perempuan selalu melawan Mama.
Lalu kamu sekarang sudah berubah ya, Afif?
Selalu aja ngelawan mama.
Tidak pernah mau mendengarkan apa kata Mama.
Dan kamu selalu bentak-bentak mama.
Jangan potong pembicaraan Mama.
Kamu ajarkan perempuan itu ya.
Untuk sopan santun ya.
Karena dia itu dari keluarga rendahan.
Kita keluarga yang sangat tinggi.
Jadi gak sederajat dengan dia.
Ngerti gak kamu?
Belum, Mama belum selesai bicara.
Mama kasih tahu lagi sama kamu.
Laki-laki itu udah kasih bunga buat perempuan itu.
Dia tuh kangen-kangenan.
Kalau memang masih kangen, ngapain mesti tinggal di sini?
Tinggal aja sana di rumahnya Reno.
Tuh, dia masukin ke vas bunga mama.
Izin dulu dong.
Sembarangan banget di dalam rumah mama seperti itu.
Kamu harus ajarkan perempuan itu.
Afif lebih tahu tentang Bella.
Kamu tahu siapa perempuan itu?
Terus kamu mau nyalahkan Mama?
Memang hebat ya kamu, Afif.
Tunggu aja, kamu akan menyesal, Afif.
Kalau bukan karena Reno, mungkin aku dan Syifa gak tahu bakal jadi apa.
Reno itu orang yang baik.
Mama kamu malah ngomong yang bukan-bukan tentang Reno?
Aku gak minta Reno ke sini.
Aku bener-bener gak minta Reno ke sini.
Malah Alika yang ngajak ke sini, Afif.
Tapi kalau misalkan mama kamu nyuruh aku untuk Reno gak ke sini lagi, aku bisa.
Aku bakal suruh Reno untuk gak menemui aku lagi.
Sekalian, aku akan mengundurkan diri dari kantornya Reno.
Aku telepon Reno sekarang.
Kamu gak perlu melakukan itu semua.
Aku mengajak kamu ke sini bukan menjadikan kamu sebagai tahanan rumah.
Tapi karena kamu adalah istri dan ibu dari anak-anak aku.
Aku mau antar Bella dulu ya.
Kalau misalnya Afif sebagai suaminya nggak masalah, Afif rasa di rumah ini juga nggak ada yang perlu masalah kan.
Mama heran sama kamu.
Istri kamu ini ngomong apa sih ke kamu?
Sampai kamu tuh kayak dihipnotis, dipelet, nurut aja.
Bella itu tidak perlu pelet atau hipnotis Afif.
Ada apa sih?
Pagi-pagi udah rame.
Papa kasih tahu sama anak papa nih.
Masa si Bella mau ketemu sama Reno?
Pacarnya itu, selingkuhannya itu malah didiemin sama Afif.
Harusnya dilarang dong.
Bella itu mau kerja.
Kalau memang Bella mau kerja, kenapa harus di perusahaannya Reno?
Kenapa nggak dipindah di perusahaan kita?
Betul nggak, Pak?
Bukannya dulu Bella nggak jadi kerja di perusahaan papa karena Mama dan Cynthia nggak mengizinkan.
Karena itu kan dia kerja di perusahaannya Reno.
Kalau mama punya ide seperti itu, ya lebih bagus dong.
Biar dia bisa kerja di perusahaan papa.

Afif juga setuju, Pak.
Bella, mulai hari ini kamu kerja di perusahaan Papa ya.
Kamu akan menempati tempat posisi papa kamu dulu.
Kok gitu mukanya?
Kayak gak suka dipindahin kerjaannya.
Pasti kalau pindah kerjaannya tidak bisa setiap hari kan ketemu sama Reno.
Sebenarnya bukan masalah kerjaan.
Tapi memang ini perempuan kepengen setiap hari ketemu sama Reno.
Itu intinya sih.
Tante, bukan kayak gitu.
Aku cuma berpikir aja gimana cara ngomong ke Reno.
Karena Reno kan udah.
Ah, hebat banget ya.
Di rumah ini lagi hiruk pikuk.
Kamu bukan mikirin perasaan suami kamu, malah mikirin laki-laki lain.
Aneh gak, Pa?
Kalau menurut mama sih aneh.
Aneh nggak? Kayaknya aneh.
Ya udah Bella, kamu tenang aja.
Biar papa yang telpon Reno.
Om, gak usah, Om.
Kayaknya lebih enak aku aja langsung ngomong ke Reno.
Luar biasa ngotot banget pengen ketemu sama Reno.
Ada apa sih? Hah?
Kenapa sih kamu kepengen banget ketemu sama Reno?
Apa karena Reno lebih membahagiakan?
Pasti selalu berpikiran buruk sama Bella.
Supaya kamu jangan menyesal.
Kamu jaga nih istri kamu, udah kelihatan.
Dia itu seperti apa.
Dengerin mama ya.
Tanpa Mama suruh, Afif akan lakuin.
Udah ya, Mah, Pa, semua.
Aku nggak boleh gagal lagi menyingkirkan anak ini.
Wah, Syifa mainannya bagus banget.
Tante boleh pinjam nggak?
Pinjam ya, Tante.
Syifa, kamu masih mau main sama mainan kamu nggak?
Ikutin Tante yuk.
Kamu mau mainan ini kan?
Syifa mau mainan ini?
Kalau mau mainan ini, nih ambil di sini.
Oh, pinter banget.
Pinter. Bella.
Kamu pikir kamu
Ke rumah ini dengan tenang. Kita lihat.